Kita beralih ke informasi lain, secara perlahan popularitas dan elektabilitas mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo terus merangkak naik.
Hasil survei lembaga Median menyatakan Gatot menduduki posisi nomor 3 mengalahkan Anies Baswedan serta Jusuf Kalla.
Hasil survei tersebut menyebutkan Gatot memperoleh suara 7%.
Jumlah ini melebihi suara Yusuf Kala dan Anies Baswedan yang hanya memperoleh skor 4,3% dan 2%.
Namun demikian, Gatot Nurmantyo masih membutuhkan kendaraan politik untuk bisa maju sebagai calon presiden.
Beberapa partai politik mengaku Gatot merupakan kuda hitam.
Namun parpol-parpol tersebut masih belum memastikan akan mengusung Gatot Nurmantyo sebagai calon presiden. Ya, kalau secara prinsip prioritas PKS tentu melaksanakan keputusan dari Majelis Syuro, yaitu kami mempunyai 9
Dan atau cawapres gitu ya, itu pasti akan kami jadikan sebagai prioritas untuk kita komunikasikan. Dan di PKS sesuai dengan keputusan Majelis Syuro sudah kita bentuk tim komunikasi dan sosialisasi capres dan cawapres, diketuai oleh Sekjen PKS Pak Mustafa Kamal.
Beliau akan mengkomunikasikan dengan Gerindra dan dengan partai-partai yang lain, dengan PAN, dengan Demokrat gitu ya.
Atau kelompok partai mana pun yang menginginkan calon presiden yang baru untuk 2000.
Nama-nama yang lain tentu semuanya menjadi bagian dari yang kita pertimbangkan, kita kaji.
Tapi prioritas kami adalah keputusan dari Majelis Syuro PKS.
Ya kan memang ada nama-nama yang berasal dari
Partai politik, tapi ada juga nama-nama yang berasal dari luar partai politik.
Nah, Pak Gatot Nurmantyo salah satu tokoh figur yang di luar partai politik yang angka elektabilitasnya ya sekarang meningkat.
Nama yang lain ada nama Pak Anies Baswedan segala macam gitu.
Nah, itu nanti dimusyawarahkan juga mungkin.
Kalau hubungan Pak Prabowo Subianto dengan Pak Gatot Nurmantyo, hubungannya emang dekat.
Dan mereka pernah bertemu pada saat sebelum.
Memasuki masa pensiun juga mereka pernah bertemu.
Dan kemarin ya tanda-tanda lah, mudah-mudahan.
Pokoknya kalau deket ya deket.
Pokoknya stok wakil presiden kita banyak.
Kalau Pak Jokowi kan susah.